Keinformasi lain, dalam penugasan kapal patroli Bea Cukai bisa berpatroli hingga berminggu-minggu.
Tentu bukan pekerjaan mudah, apalagi biasanya para penyelundup bergerak di malam hari.
Koresponden CNN Indonesia Iwan Hermawan turut serta dalam patroli penangkapan kapal penyelundup di Selat Malaka.
Kantor khusus Bea Cukai wilayah Tanjung Balai Karimun memiliki 42 kapal patroli.
Jumlah ini merupakan yang terbesar dibanding kantor wilayah lainnya di Indonesia.
Hal ini sangat wajar mengingat maraknya penyelundupan yang terjadi di wilayah ini.
Berbagai macam kapal patroli siaga di dermaga kantor Bea Cukai.
Mulai dari speedboat hingga kapal patroli besar berukuran 60 meter.
Saat ini jam sudah menunjukkan sekitar pukul 5 dan pada pukul 9 malam nanti kapal patroli BC 6001 ini akan berlayar.
Dan melakukan patroli untuk menangkap para penyelundup dan beberapa anak buah kapal sudah menyiapkan berbagai persiapan.
Hari ini kita mau ke mana dan misinya apa?
Ya, malam hari ini kita akan bergerak untuk mengawasi wilayah di perairan Kuala Asahan.
Di mana daerah ini disinyalir selalu terjadi penyelundupan balpres dan bawang merah juga ada.
Dan terkait juga jalur.
TKI, TKI ilegal yang banyak menyeberang dari wilayah Malaysia ke Indonesia.
Ada warga sipil setempat itu yang dibawa oleh para penyelundup itu untuk jadi apa semacam tameng atau seperti apa itu sebenarnya mereka itu?
Ya, memang benar, Mas.
Itu untuk masyarakat-masyarakat sipil yang dimanfaatkan oleh teman-teman.
Rekan-rekan penyelundup di sana itu mereka memanfaatkan masyarakat sipil dengan membayar mereka sebagai tameng.
Untuk menjaga barang selundupan mereka masuk ke wilayah Asahan.
Kapal patroli BC 60001 memiliki bobot 577 ton.
Karena ukurannya yang lumayan besar, kapal ini mampu melaut hingga jarak 3.000 mil laut.
Kapal dengan ABK sebanyak 31 orang ini akan berpatroli selama 2 minggu di perairan Selat Malaka sekitar Tanjung Balai Asahan.
kerja para abk di kapal ini seharusnya diperlukan
Sedikit terbantu dengan radar canggih yang terpasang.
Selain mampu melihat kapal-kapal pada jarak puluhan kilometer.
Radar juga bisa memantau arah pergerakan kapal di sekitarnya.
Patroli biasanya dilakukan pada malam hari saat para penyelundup bergerak dari Port Klang, Malaysia menuju dermaga Tanjung Balai Asahan.
Di siang hari, para awak kapal senantiasa berlatih agar siap menghadapi segala kemungkinan.
Termasuk berlatih menggunakan senjata api.
Selain terampil menggunakan senjata, para awak kapal BC 60001 juga berlatih shipboarding menggunakan Sea Rider.
Kapalnya pun juga harus siap.
Jadi Satgas Patla itu ada kesiapan dari SDM-nya juga, dari kapalnya maupun dari internal pegawainya juga.
selat malaka merupakan perairan yang berlaku di seluruh negara
Yang ramai oleh aktivitas kapal dagang dan nelayan.
Mata para ABK tidak boleh lengah sedikit pun.
Setiap kapal yang mencurigakan tak luput dari pemeriksaan.
Setelah genap 2 minggu berpatroli, kapal BC 6001 menemukan kapal yang mencurigakan.
Saat disinari lampu sorot, kapal tersebut ternyata membawa muatan balpres.
Kapal BC 6001 pun memerintahkan agar kapal yang bernama KM Teguh 1 itu untuk berhenti.
Namun.
Peringatan tidak dituruti, tembakan peringatan pun dilepaskan.
Akan tetapi, kapal KM Teguh 1 malah berupaya kabur.
Hingga pada suatu kesempatan KM Teguh 1 memotong haluan kapal BC 601.
Tabrakan pun tak terhindarkan.
Bukannya menyerah, ABK kapal Teguh 1 melempari kapal BC 60001 dengan bom molotov.
Lalu berupaya kembali kabur.
Namun akibat tabrakan, kapal Tugu 1 mengalami kerusakan dan bocor.
Kapal BC 6001 pun lalu berhasil merapatkan diri dengan kapal sasaran.
Kapal BC 6001 kemudian meluncurkan Sea Rider untuk menangkap ABK yang menceburkan diri.
Namun kapal Teguh Satrio yang diduga membawa lebih dari 1.100 karung balpres akhirnya tenggelam.
Tertangkapnya gerombolan penyelundup bukan berarti pekerjaan telah usai.
Kapal-kapal patroli Bea Cukai senantiasa terus mengawasi perairan Nusantara.
Demi menyelamatkan kekayaan negara.
Hermawan, Selat Malaka.